Berkat rekaman kamera pengawas ini,
Seorang pelaku pelecehan di Kecamatan Bangil, Pasuruan, Jawa Timur,
Berhasil ditangkap oleh tim buru sergap Polres Pasuruan pada Rabu siang.
Pelaku yang bekerja sebagai petugas pom mini ini mengaku iseng.
Saat melihat korban mengayuh sepeda.
Setelah melakukan pelecehan, dirinya kabur menggunakan sepeda motor.
Menurut data kepolisian, pelaku sudah dua kali melakukan pelecehan di lokasi berbeda.
Korbannya yakni siswi sekolah menengah pertama yang hendak pulang dari sekolah.
Akibat perbuatannya, pelaku terancam pasal 289 KUHP.
Dengan ancaman hukuman 9 tahun penjara.
Sementara itu di perumahan Villa Pesona Ruby, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat,
Pencurian sepeda motor oleh sepasang pria dan wanita terekam kamera CCTV.
Pelaku sempat berputar-putar di lokasi perumahan.
Sebelum akhirnya menggasak sebuah sepeda motor metik yang terparkir di depan rumah.
Seorang pelaku menunggu di atas kendaraan.
Sementara pelaku lain dengan cepat membawa kabur motor warga.
Selang beberapa menit, kedua pelaku kembali mengambil sepeda motor lainnya di lokasi kedua.
Meski hanya ada satu akses pintu masuk dan keluar di perumahan tersebut,
Kedua pelaku berhasil menggondol dua unit sepeda motor.
Dari sini dia langsung ke depan.
Itu waktunya waktu singkat, cuma 3 menit.
Berarti dalam waktu berapa lama, Bang, dia ngambil dua motor ini, Bang?
Habis ngambil yang sini punya saya, eksekusi 3 menit.
Dia ke depan, 10 menit dia balik lagi ngambil yang depan.
Korban yang mengalami kerugian hingga jutaan rupiah ini.
Berencana melaporkan kejadian ke pihak kepolisian Resor Metro Bekasi.
Pencurian kendaraan bermotor lainnya terjadi di Surabaya, Jawa Timur.
Berbekal rekaman CCTV ini, polisi berhasil menangkap pelaku.
Bersama barang bukti mobil yang kerap digunakan untuk mencari sasaran.
Dari hasil pemeriksaan, tersangka beraksi bersama 5 pelaku lainnya.
Yang masih buron.
Modusnya mereka berkendara ke tempat keramaian dan pusat perbelanjaan.
Saat beraksi mereka mampu membawa kabur hingga 6 sepeda motor.
Saat ini polisi masih mencari pelaku yang lain.
Sementara para tersangka yang tertangkap kini harus menjalani proses hukuman.
Dan dijerat dengan pasal 363 KUHP.
Tim Liputan, CNN Indonesia.